Hilda, Hilda, ayo mikir, mikir. Ah.
Mama akan telepon Om Herman.
Ngapain sih lo di situ?
Ini Bibi nggak siap-siap.
Bibi gak ikut ke pesta ulang tahun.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
Buat Den Boy.
Bibi hanya punya doa.
Buat Den Boy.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
Dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Makasih.
Tapi Bibi.
dan menangkan diri
terima kasih ya bibi

Karena aku gak butuh kado atau apa pun dari Bibi.
Yang penting buat aku.
Dan keberadaan Bi Salma di sebelah aku.
Jauh lebih penting daripada apa pun.
Makasih banyak ya doanya.
Gak usah naik motor.
Nanti berantakan lagi baju kamu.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
Selanjutnya kita cek bagian indoor.
Ya ampun, Rara.
Iya beneran sih.
Gue sampai speechless banget, sumpah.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
Ini bukannya gue narsis ya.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
Yaudah yuk kita berangkat.
Eh, Ray, tunggu deh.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
Kita beneran ke sana nggak ya?
Gue bener-bener takut nanti ada masalah.
Pak, itu cuma perasaan lo aja.
Lo santai aja, lo tenang dulu sekarang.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
Karena apa? Karena kita mau party.
Aduh sayang, ini rambut kamu, rambut kecoa-kecoanya selembar aja.
Bu Hilda, semua sudah siap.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
Biar menantu saya.
Pokoknya seumur hidup.
Jangan lupa siapin acara kejutan dari teman-temannya Boy.
Mama bayangin deh, masa ya Ian tuh nelponin aku terus mastiin tentang acara kejutannya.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
Cie, Mama jadi gak sabar mau memulai acara ini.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
Terus Mama yakin temen-temennya Boy pasti akan muji kamu.
Dan semakin kamu dipuji,
Maka jalan kamu menjadi crazy rich level sultan.
Akan semakin mulus semulus pipi mama menggunakan skincare yang mahal luar biasa.
Percayain aja semuanya sama saya ya.
Jangan sampai ada minyak-minyak di wajah kamu.
Cowok lo sampai sekarang belum datang juga, Sil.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
Gak seru acara ini kalau nggak ada perempuan yang namanya Reva Reva itu.
Padahal mama udah siapin loh kejutan luar biasa buat dia.
Kalau misalnya Boy nggak datang.
Mak, jangan ngomong aneh-aneh kayak gitu ah.
Apanya yang aneh sih, Olin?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
Apa sih Tata tuh disalahin mulu padahal cuma nanya.
Udah iya, Tata gak bakal bikin parno lagi.
Pokoknya ngomong secukupnya aja.
Kalau misalnya Boy itu beneran ngambek.
Terus dia gak jadi datang ke sini.
Muka kita mau ditaruh di mana, Ma?
Aku malu banget.
Mama tahu kalau sampai Boy nggak datang, it's okay.
Mama akan telepon Om Herman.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
My handsome Gary juga udah ada di situ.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
Kok Tata jadi kayak salting merinding gitu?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
Gak salah lo pakai baju warna merah.
Nggak takut diseruduk lu?
Biar gue bersinar dan jadi bintang malam ini.
Lo kagak pantas jadi bintang.
Itu kayaknya klub Warrior chapter Bekasi tuh nongol.
Itu kayaknya dari Depok juga deh.
Sehat semuanya ya.
Sehat, sehat, sehat, sehat, sehat.
Mantap.
Mau ngucapin banyak terima kasih sih kalian hadir di acara ulang tahunnya Boy.
Boy pasti seneng banget liat kalian semua.
Kapan lagi kita ngumpul kalau bukan di partinya Boy?
Gue diem diem aja pas lo undang.
Biar jadi kejutan buat Boy.
Aduh, lo lama banget sih, ngapain sih di dalam, dandan dulu ya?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
Tata itu di toilet nggak dandan.
Gak tau kenapa.
Kalau misalnya setiap kali Tata denger.
My handsome Gary ada di sekeliling Tata.
Tata tuh jadi salting.
Jadi keburu pipis gitu.
Ngedengar suara motornya Gary aja.
Udah kebelet pipis.
Apalagi lo ketemu orangnya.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
Gak suka deh kalau Tata diburu-buruin gini.

Makasih ya.
Happy birthday, Boy. Iya, Makasih banyak ya.
Loh, gue gak nyangka kalian kok bisa datang ke sini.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
Mainkan apa nih?
Loh, kenapa nih, Ger?